Wow. Bekerja di balik layar membuat sosok yang satu ini tidak banyak disorot kamera.
Padahal sejumlah filmnya merajai sebagai film terlaris di Indonesia.
Bahkan di 2018, perusahaannya melantai di Bursa Efek Indonesia dengan nilai saham mencapai 296 miliar rupiah.
Berkat kerja kerasnya, sosok yang satu ini masuk dalam satu dari 50 orang terkaya di Indonesia dengan kekayaan mencapai 16,3 triliun rupiah.
Sebuah bisnis kreatif yang memang didukung oleh dedikasi dan kecintaannya pada industri film.
Membuat sosok yang satu ini bisa menjadi inspirasi Anda apabila Anda ingin menjadi seorang pengusaha.
Dan kita akan membahasnya di The Richest kali ini bersama saya Yudi Yudawan.
Cerita sama kita sebenarnya ada apa sama lo dan Aris.
Kayaknya Mas Haris selingkuh.
Yang terjadi selanjutnya benar-benar di luar dugaan kami.
Mbak Asih siapa?
Riri balik dulu ya, Mbak.
Kiprah sosok yang satu.

King of Soap Opera dan juga movie. Penasaran?
Seperti apa ya. Dan yang terakhir ini sempat.
Perbincangan karena PT MD Entertainment.
Bahkan Santer katanya akan mengakuisisi salah satu dari emiten di dunia hiburan dan media di Indonesia.
Nah, langsung saja kita berbincang dengan pendiri dari MD Entertainment, Bapak Manoj Punjabi.
Selamat pagi, Bapak.
Terima kasih Indonesia juga.
Iya, Bapak, ini langsung saja to the point, Pak.
Pertanyaan saya terkait dengan emiten nih ya, film sendiri.
Apakah benar Pak akan mengakuisisi NET itu Pak?
Enggak, tapi gini loh, kayaknya itu berita.
Santer banget tuh, Pak.
Berita itu belum ada any corporate action dari kami, dari MD Pictures.
Belum ada corporate action, tapi yang pasti kan tahun lalu kita udah ada rights issue.
Akan ada sesuatu yang besar, tapi apa belum tahu.
Nah, sesuatu yang besar nih pasti semua filmnya.
Selain mungkin para pemirsa CNN juga pasti nonton filmnya karya dari MD Picture ya.
Terakhir ini juga sampai mencapai hampir 5 juta ya.
Hampir 5.
Nah, ini salah satu mungkin strategi bisnis yang akan ke depannya dan membuat Bapak jadi satu dari 50 orang terkaya Indonesia.
Versi Forbes Indonesia ya Pak ya.
Strateginya apa sih, Pak?
Uang sebanyak itu tuh, Pak, bisa didapatkan dalam waktu mungkin less than 20 years? Nah,
Kalau saya lihat gini ya, ini kan kami di bisnis hiburan ya.
Dan saya kira it's all hard work, passion, and belief that kita bisa lakukan, kita bisa jadi.
Karena bidang film, dunia kreatif ini kan 30 tahun yang lalu susah gitu hidupnya.
Tapi sekarang sudah berubah, ada value.
Konten tuh sangat ada value.
Dan kami sudah buktikan dari di
Layar lebar, di series, di TV series maupun di WeTV dengan Layangan Putus, Kupu-Kupu Malam, apa Kisah untuk Gary dan lain-lain.
Antares dan lain-lain.
Jadi kita sudah buat bukan satu sukses.
Film dari KKN, dari Danur, dari Habibie, dari Ayat Cinta, dari Surga, and terakhir KKN and Sewu Dino, ini. Amazing. Dino yang 5 juta juga tadi.
And I think ya itu jadi.
Mungkin pemirsa CNN tidak banyak yang tahu ya, Pak.
Bapak memulai usahanya justru bukan di film.
Meskipun keluarga di film ya Pak.
Bisa sedikit cerita nggak, Pak?
Tadi saya baca kepekan ya tuh informasi bahkan kerja di Pulp and Paper.
Kemudian juga sempat buka usaha tekstil gitu, Pak.
Jadi waktu saya lulus dari kuliah, saya di IEU, Indonesian European University di Jalan Blora dulu.
Jadi saya lulus kuliah saya.
Masuk ke bisnis, mau coba kerja di Pulp and Paper Indah Kiat Sinarmas.
3 bulan udah dipecat.
Kenapa nih sekelas Pak Marlos dipecat? Kenapa?
Ya mungkin saya orangnya ini ya.
Mau kerja, tapi kalau nggak ada di hati.
Dan umur berapa itu? Umur 21.
Jadi masih mungkin belum dapat.
Jadi saya percaya mungkin kalau saya bisa rewind.
Dulu di sekolah kayak apa ya, yang anak bandel, nggak pernah mau kerja.
Jadi kayak a different person.
Waktu lulus kuliah tuh pengen jadi.
Jadi kayak anak yang gak pinter kerjanya.
Ya untung juga dipecat jadi lebih gampang.
Dan belajar dari sana itu kan jadi, wah, gue malu juga nih.
Jadi itu jadi motivasi untuk always mau buktikan.
Karena bisnis film dibilang sama orang tua ini bisnis udah lagi hancur, lagi puruk-puruknya.
Film Indonesia di tahun 90-an.
Dia bilang enggak, saya tuh mau banget, passionate banget untuk bisnis ini. Hmm.
Dari umur 7-8 tahun saya udah tahu saya mau jadi filmmaker.
Sebelum tahu artinya filmmaker mungkin.
Tapi itu jadi tantangan.
Terus ada bisnis ekspor yang ada teman lain dan kita ada ikutan.
Jadi saya masuk di sana.
Sampai trading, jual tekstil, masuk ke trading ke Dubai.
Jadi ada bisnis tekstil yang saya jalani.
Sampai buka toko juga di Plaza Indo.
Dan thanks God, alhamdulillah saya tidak rugi loh.
Secara bisnis masih bisa profit.
Pinjam duit gitu.
Dapat dukungan, tapi mandiri.
Dan akhirnya tahun 95 saya minta tolong supaya bisa masuk di perusahaan bisnis film.
Iya, berarti kalau Bapak lihat industri film masih menjadikan suatu prospek menarik ya.
Karena kalau berdasarkan data yang saya baca tahun 2022 ada 54 juta penonton tuh Pak, film lokal sendiri.
Nah, kalau dari MD melihat ke depannya industri film seperti apa?
Karena Bapak bergen ya, keluarga sempat menolak tuh ya katanya.
Industri film lagi tidak maju.
Tapi ternyata salah dong.
Tahun kemudian Indonesia tuh salah satu menjadi film lokal menjadi tuan rumah di negeri sendiri.
Kan waktu tahun 90-an pertengahan 95 itu sinetron.
Film Indonesia masih susah.
Terus tahun 2000 ada film yang beberapa dari apa Sherina, lah, ada Benang Cinta, terus kami Ayat Cinta, Habibie Ainun.
Dan makin saya dapat formula, saya udah lihat growth-nya.
Film Indonesia tuh potensinya sangat besar.
Dari 600-an di tahun.
2008. Sekarang udah 2000-an.
Sekarang udah 2.200-an.
Jadi bisa lihat growth-nya.
Di 2015 masih 1.200-an atau 1.400 kalau saya tidak salah.
Sekarang naiknya signifikan. Ya.
Jadi zaman itu Surga yang Tadi Rindukan yang kami buat tren promosi 1,5 juta film terlaris loh di tahun itu.
Sekarang Dikalahkan lagi dengan film KKN ya, Pak.
Pak, ini formulanya seperti apa Pak ya?
Kalau kita, saya pribadi sebagai movie lover ya, saya lihat produksi dari MD itu banyak yang memang mengangkat tema lokal, horor.
Kemudian juga bekerja sama dengan para penulis buku ataupun bahkan Twitter Simpleman sendiri yang akhirnya diangkat sebagai film.
Itu strategi sendiri dari MD, Pak?
Ya, strateginya gini.
Bagi saya kalau ada buku atau IP.
Bisa, yang pasti horror sih selalu digemari.
Cuman dulu sebelum Danur, horror tuh banyak yang bikin, maaf, busuk.
Ya, quality, orang bisa syuting horror dengan produksi murah banget. Betul.
Ya, nggak perlu bintang, nggak perlu hanya menakut-nakuti.
Jadi pantesan nggak diterima.
Setelah Danur, yang pertama film Indonesia yang bisa dapat 2,7 juta penonton, confidence-nya menaikkan mutu.
Dan dari KKN.
Itu udah standar yang baru dan
Dan bagi saya dari buku, dari IP, atau dari Twitter, atau sesuatu yang viral, atau anything, source, itu kan jadi cermin bagi saya.
Pak, ini kalau Bapak tadi kan awalnya sinetron ya Pak ya.
Dan siapa yang gak kenal Cinta Fitri misalkan ya, wah berjilid-jilid gitu kan.
Kemudian beralih ke film.
Bapak dari sinetron ke film memang Bapak passion awalnya di film.
Bapak melihat prospek tadi karena growing dari industri film bertumbuh signifikan.
Seperti apa nih, Pak? Kalau jumping ke bisnis.
Jumpingnya very simple, sudah punya strategi.
Tahun yang lalu waktu kami mulai MD, saya udah punya konsep foundationnya harus sinetron karena expertise saya sinetron.
Bread and butternya sinetron, itu udah pabrik.
Jadi kami jalan, saya bilang nanti siap baru masuk film.
Ayat Cinta adalah film pertama, yang saya dapat buku itu yang terobsesi harus ini jadi film. Oke, itu film pertama ya.
Jadi film tuh zaman 2008 bagi saya masih sebagai image.
Karena belum jadi industri waktu itu.
Nah, di 2015 pandangan saya beda waktu Ayat Cinta 2008, 2012 baru Habibie.
Yang lain low, medium medium budget aja.
Tapi dari 2015 itu konsisten.
Film udah jadi benchmark yang saya udah lihat ini growth-nya sangat besar.
Jadi nggak main-main 2015.
Surga, Rudy Habibie, Habibie 2, biarpun bukan terlaris waktu itu.
Tapi kan masih penontonnya 2 juta.
Saya juga lihat MD sekarang mulai ke series ya, Pak ya.
Dan itu menarik sekali karena memang series sepertinya sekarang lagi tren juga, lagi booming.
Dan saya melihat kalau misalkan film tidak laku, layar lebar tidak terlalu laris misalkan, masih bisa lah gitu bermain di series.
Strategi ini apa Pak awal muasalnya?
Awalnya jadi sebelum 2020, pre pandemic, kami udah siapkan untuk masuk ke OTT.
Tapi HOOQ yang punya Singtel bangkrut, iFlix tutup, dibeli oleh WeTV.
Saya di pandemic pasti pusing lah.
Saham hancur, ini semua hancur, situasinya jelek.
Tapi pusing itu hanya satu bulan, saya strategi, stres.
Cepat kami buat series.
Jadi My Lecturer My Husband kami syuting waktu pandemic, waktu masih.
Awal-awal tuh ya Pak, 2020-an ya. 2020.
Film itu series jadi, ketemu Reza, Prilly, kita syuting.
Series itu jadi, langsung diambil WeTV.
Jadi nomor satu, bukan seriesnya nomor satu, app-nya nomor satu karena orang mau nonton. Jadi
Saya sudah tahu bahwa kami sudah cepat pivot.
Wah, gue mau masuk ke sini, bukan gue mau masuk.
Gue udah tahu harus masuk. Akan.
Akan ada perubahan transformasi.
Besar, transformasi digital pasti inevitable.
Jadi bagi kami, kami udah lihat I have to be here.
Dan 2020, 2021 segitu banyak produksi untuk digital.
Iya, menarik sekali ya.
Mungkin pemirsa juga dan saya pribadi ketika pandemi ya Pak.
Pasti memukul industri entertainment, hiburan.
Dan pastinya tadi penonton dengan PPKM, kemudian juga pembatasan aktivitas.
Itu ngaruh nggak, Pak, sedikit sebelum kita jeda, Pak?
Ke pendapatan dari MD sendiri maupun dari bisnis. Sangat.
Saya kira 2020 tahun pertama yang MD rugi sejak 20 tahun.
Tapi tahun itu blessing in disguise untuk MD. Nah, itu menarik tuh.
Jadi rugi pun bagi saya the best year.
Karena ada era baru digital.
Kami yang pertama rubah cepat.
Masuk ke digital.
Berapa series yang kita buat sampai sekarang, series kita jadi top favorite lah.
Jadi itu kan sesuatu yang karena kami sudah siap.
Jadi pandemic itu kalau orang bilang susah, iya susah.
Rugi duit, tapi rugi untung di futures.
Wow, itu menarik sekali ya. Berarti sebuah strategi dari
Jadi kadang kalau kita merasa kita rugi sekarang,
Itu bisa jadi opportunity ke depan.
Gimana kita bisa apa ya, berubah dan mau change.
Berarti harus beradaptasi, harus segera agile dengan kondisi ya Pak ya.
Dan bisa mengambil peluang justru. Nah,
Mungkin pemirsa CNN Business Referensi masih penasaran.
Seperti apa perbincangan dengan Pak Manoj Punjabi.
Terutama tadi nih strategi kemarin ketika pandemi.
Tapi tetap masih untung, masih tetap dapat cuan.
Dan bagaimana merubah strategi dan membaca situasi.
Itu hal yang menarik yang bisa kita bincangkan nanti setelah jeda berikut. Ya, masih di segmen The Richers, masih bersama saya Yudi Dawan dan Pak Manoj Punjabi.
Bisa melihat prospek ke depannya, itu bagaimana bisa membuat pikiran.
Benar, padahal jujur ya, waktu pandemik itu bulan Maret bioskop tutup.
Cost-nya nggak turun, sudah pasti.
Udah perusahaan sahamnya hancur, terpuruklah situasinya.
Setelah strategi sudah renungkan, mikir.
Bahwa saya percaya bioskop nggak akan tutup.
Tapi dunia digital akan jadi besar.
Belum ada demand, saya sudah buat series.
Itu gambling berarti, Pak?
Saya buat series dengan Reza Prilly.
Yang tadinya itu skrip layar lebar.
Kami buat jadi 8 episode.
Untuk tayang di series.
Jadi itu gambling total di bulan Juni Juli kami syuting.
Yang masih pandemi PPKM. Di saat pandemi kayak gini, wow.
Waduh, syutingnya aja ribet, nggak tahu harus di mana.
Jadi ya kami percaya bahwa dunia ini nggak bakal hilang gitu aja.
Nggak usah dunia ini.
Saya yakin sekali dengan bioskop.
KKN di Desa Penari bulan 2020 itu tuh harusnya tuh udah
Mau tayang.
Saya pas udah dengar ada pandemic,
Indonesia bilang gak ada, belum ada kasus.
Saya nggak percaya.
Saya udah tahu ini akan ada problem.
Ada film James Bond waktu itu.
Film James Bond terakhir.
Itu sebelum dia delay, saya sudah feeling ini KKN harus delay.
Lagi diproses tahap-tahap terakhir.
Kami tetap selesaikan, tunggu supaya situasi nggak panik.
Baru saya announce delay.
2 tahun kemudian itu saya dapat tawaran jual film itu direct ke streaming.
Tapi saya segitu yakin sama bioskop akan balik.
Saya tahan film itu.

Bulan Februari mau rilis filmnya.
Delay lagi ke Lebaran.
Saya mikir itu kali udah.
Ini biasalah, udah ada pattern kan.
Setelah Omikron, setelah Delta, setelah apa pun.
Habis itu dilepas.
Jadi saya punya insting dan mengatakan ini kali Lebaran kami sudah siap.
Dan terbukti ya.
Juta penonton ya Pak. 10 juta.
Ini berarti insting dalam dunia bisnis, terutama Bapak di dunia hiburan itu penting ya, Pak.
Selain tadi ya melakukan apa namanya riset observasi.
Kemudian juga strategi strategi.
Apa yang bisa membuat Bapak sebegitu pedenya, Pak?
Dunia film masih berjalan.
Dan terbukti itu sukses, Pak.
Gak tahu ya, saya.
Saya punya logika aja.
Kalau bioskop semua habis.
Apa ini penyakit.
Satu bulan pertama jujur saya nggak ada prediksi.
Tapi itu saya panik dan cukup stres.
Tapi paniknya masih dalam apa, masih wajar.
Tapi kita kan punya cash flow di perusahaan.
Jadi bisa atasin dulu.
Setelah itu saya pikir bioskop nggak mungkin tutup.
Nggak tahu saya punya logikanya bahwa nggak mungkin ini pandemik berjalan terus dong.
Kan kita awal mikir negatif.
Setelah itu saya punya pemikiran ini bukan end of the world.
Akan jalan, tapi tunggu timing.
Saya punya strategi jalankan ke series.
Karena saya udah pikir work from home.
Ini jadi
Itu yang jadi saya gerak cepat ke series.
Udah ada planning dari 1-2 tahun yang lalu.
Tapi belum ada demand.
Jadi saya sebuah simalakama.
Ini jadi sign.
Itu sebuah sign yang tepat ya Pak.
Karena di industri apa pun ini butuh keberanian untuk tadi.
Gambling untuk ambil keputusan.
Meskipun kadang-kadang beresiko tinggi juga ya Pak ya.
Nah, Bapak tadi apakah ini semua diajarkan dari keluarga, Pak?
Terkait dengan bagaimana Anda berani mengambil resiko.
Kemudian sense of business-nya, strateginya.
Kalau lihat sih keluarga saya bukan tipe yang mau ambil resiko tinggi.
Tapi saya memang mungkin ada jiwa penjudinya.
Jadi in a good way ya.
Jadi bagi saya ini udah jadi adrenalin.
Daripada orang suka bilang ke kasino atau main.
Ini saya udah nggak judi saya jujur di film.
Karena film kita nggak bisa tahu ini mau 1 juta, mau 200 ribu atau mau 5 juta.
Tapi sekarang judinya apa?
Kita bisa takerin film ini punya, ini film bisa dapat 3 sampai 5 juta.
Nah, itu formula.
Pak, prediksi ini apa?
Saya bilang 3 sampai 5 juta.
Waktu udah tembus 3 juta, dia yang ingetin saya.
Bahwa ingat nggak?
dan filmnya dapat empat delapan ratus tujuh puluh
70. Nah, itu bagi saya, nah, jadi saya ngerti formula.
Saya tahu film untuk bisa nebak ancaran targetnya berapa.
Jadi bukan nebak manggis.
Oh, ini film bisa menghasilkan begini.
Tapi sekarang ada juga film.
Pak formulasinya Pak?
sedikit di spill ya pak
Misalnya ini IP based.
Saya bisa tahu dari poster launch, dari trailer launch, dari respons netizen.
Itu lumayan loh target.
Ada sesuatu yang ini tinggi, ini tinggi, ini tinggi.
Hasilnya benar tinggi.
Tapi kadang kalau filmnya jelek, nggak sesuai, filmnya bukan sesuai harapan mereka.
Dan menariknya ada juga film yang responsnya kurang.
Karena IP-nya belum besar.
Jadi ada banyak faktor, banyak variables yang kita harus bisa pertimbangkan.
wah menarik sekali
Variabel-variabel yang mungkin sebelumnya 20 tahun lalu orang tidak terpikirkan ya untuk di industri hiburan dan film.
Maupun di series ya Pak ya.
Ya, selain strategi tadi ya Pak, formulasi bagaimana bisa bertahan, bisa mencari peluang series digital.
Tapi pasti saya juga penasaran, pemirsa juga penasaran.
Support sistemnya Pak Manop sih siapa selain tim besar dan tim kreatif yang sangat memberikan kontribusi?
Pastinya dari keluarga.
Nah, saya penasaran.
Tapi aku gedung ini mewah banget, Pak.
Udah nggak kayak PHP zaman dulu ya kalau saya masuk ya.
Mungkin Bapak bisa ngajak saya berkeliling sama tim CNN ya.
Berarti ini walk of fame-nya dari MD, dari prestasi Bapak juga ya?
Proses yang semua presiden waktu jabatan ada yang nonton terus film.
Dan ini semua adalah award yang diberhasilkan oleh MD dan Bapak juga dapat award juga tentunya.
Dapat award dan prestasi penonton terbanyak, series terbanyak ya, itu selalu jadi prestasi besar.
Kebetulan ada Shania.
Langsung ketemu ibu ya.
Baik ketemu Ibu. Baik.
Ya, kita kembali bersama saya Yudi Dawan di Bisnis Referensi The Richest kali ini.
Masih bersama Pak Manoj Punjabi.
Pak, tadi sebelum jeda saya kan sempat nanya, support sistemnya salah satunya pasti keluarga.
Dan seberapa penting sih, Pak, keluarga membuat Anda tetap fresh, berpikir positif dengan segala macam pandemi?
Saya pikir keluarga segala-galanya. Tanpa keluarga yang harmonis, nggak mungkin.
Pasti butek gitu.
Problem di rumah, ke kantornya udah nggak fresh.
Udah nggak bisa positive energy.
Dan saya selalu percaya dengan positive energy.
Dan kali ini kami ditemani oleh Bu Sanaya.
Ibu, terima kasih sudah waktunya.
Terima kasih juga.
Istri Pak Manoj ya yang aduh nggak kalah sama pemain film Bollywood ya, Pak.
Nggak kalah. Aku pikir tadi Ibu juga pemain salah satu melodi sini.
Ibu, saya terima kasih ya sudah Ibu berkenan untuk berbincang bersama kami di Bisnis Referensi CNN.
Kalau tadi Bapak bilang support system pasti keluarga ibu dan putri-putri dan keluarga pastinya ya.
Apa yang Ibu bisa berikan kepada suami?
Apakah Ibu berkecimpung di industrinya juga?
Seberapa besar, Bu, perannya Ibu nih?
Iya sih, dua-dua di kerjaan juga dan tentu aja di rumah.
Kalau di kerjaan ya tanggung jawab kami masing-masing terpisah.
Jadi seluruh kreatifnya, produksi semua di bawah Manoj.
Dan di bawah saya urus support functions.
Jadi kita di kantor mungkin jobnya sangat terpisah, which is a great thing.
Tapi juga ada tim inti yang sedang kita, I mean, sering kita diskusikan hal-hal strategis.
Jadi I feel saat pulang, saat kita diskusi di rumah,
Saya sangat nyambung, saya bersyukur sangat nyambung dan ngerti apa yang dibicarakan gitu.
Tadi Ibu bilang Ibu bagian finance ya.
Film industri yang mahal ya, Bu.
Gimana nih bisa match dengan Bapak, pasti wah creativity-nya, imajinasinya bikin film maunya kayak gimana gitu.
Tapi Ibu, wah, ngomongin masalah duit nih.
Jangan banyak nih keluar ya, harus dapat nih cuannya gimana nih, Bu?
Nggak.
Nggak seperti itu juga sih.
Lebih formulanya kan ada saying.
Jadi ini tepat nih.
Jadi mau ke sini arahannya ngikut gitu.
Jadi biarpun ngikutnya juga kalau ditanya advice.
Ini gimana nih, kita boleh lakukan.
Bukan dari business advice.
Mungkin ada strategi atau ada akuisisi yang besar atau ada hal yang besar.
Itu kan perlu brainstorm, dipikirkan dan bisa ada devil's advocate-nya untuk bouncing board-nya.
Jadi kita ada tim juga, ada management team.
Tapi selain management team ada tukar pikiran yang di high level karena ngerti bisnisnya dan involved di bisnis.
Dari awal juga sih.
Karena kan saya sering ketemu juga sama orang-orang yang bertemu dengan Manoj.
Oke, ini tepat kayaknya.
Termasuk ketika Papa mau gambling di pandemi kemarin bikin series.
Ibu sempat khawatir nggak sih, Bu?
Waktu itu saya sangat percaya banget karena instingnya kuat sekali.
Etika bekerjanya kuat sekali.
Dan saya juga sangat-sangat percaya dan setuju saat itu.
Itu kita udah tahu.
Dan itu karena kita udah siap.
Punya posisi, tahu mau ke mana.
Jadi Lebih ke gimana move apa. And we were ready.
Saya lebih mau jalan ke mana nih?
Bioskop tutup, income dari sana. Iya.
Itu tinggal kemauan dan saya puasnya kami bisa strateginya ke digitalnya.
Larinya kayak seolah-olah udah 300 km per jam.
Jadi itu kan cepat.
Itu yang jadi menarik gimana waktu ada.
Kita lagi susah, gimana bisa lihat ada peluang?
Kalau kita di dalam.
Saya selalu bilang di dalam tunnel ya.
Bapak sama Ibu mungkin spill sedikit ya.
Buat para pencinta film dari.
Apa aja sih Pak, sedikit Pak di tahun ini Pak?
Ada film banyak ya.
Tahun ini ada ganjil genap ya.
Dari Bene itu menarik sekali.
Terus yang bulan Agustus ada Catatan Si Boy.
Wah, ribut di Ya. keren. Ya.
Posternya kemarin baru kita launch, trailer.
Baru kemarin kita launch trailer, mau launch Jumat.
Dan ada September 28 ada Kisah Tanah Jawa.
Mungkin film horor nih ya. Itu yang saya tunggu-tunggu. Ibu.
Saya baru tahu Ibu Sanaya.
Kalau saya bukan horror freak.
Tapi bisa buat film horor yang bagus.
Sebuah kombinasi yang menarik ya, Pak.
Ini Pak yang terakhir Pak.
Manoj Punjabi ingin dikenal sebagai apa nih, Pak?
Saya selalu kan punya.
Ambisi yang positif ya.
Bahwa di dunia hiburan ini film Indonesia kita belum masuk di.
Kita industri aja belum.
Tapi sekarang mulai berkembang.
Jadi saya mau salah satu kontribusi yang terbesar terhadap film Indonesia.
Jadi kalau ngomong film kan lingkupnya dari sinetron masuk ke film.
Series masuk ke film.
Layar lebar juga film.
Jadi itu harus jadi.
Kontribusi terbesar.
Membuat sesuatu yang always advance.
And saya mau dikenal kalau saya bisa go global.
Benar-benar bawa bendera MD.
Bawa bendera Indonesia.
Kita bisa bikin sesuatu yang udah dikenalnya bukan hanya one off.
Tapi jadi benchmark juga.
Menarik itu sekali ya. Jadi.
Karena kita bisa menjadi tuan rumah di negeri sendiri dengan jumlah penduduk yang 200 juta lebih ya Pak ya.
Wah, itu potensi.
Dan terakhir buat Ibu.
Ibu bagaimana mendukung Bapak dengan ambisi tadi, Bu?
Mungkin singkatnya, Bu.
Ya, tadi ditanyakan juga di rumah gimana.
Saya selalu berusaha di rumah untuk membangun situasi yang sangat positif.
Kekeluargaan kita deket banget dengan anak-anak juga.
Kalau pulang dan di rumah.
Situasi sangat mendukung.
Ke sini juga kita bisa lebih berkarya lagi.
Dan ya, that's what I always try to do sih.
Bagi saya penting sekali relationship kita dan antara kita dan antara anak kita juga.
Jadi itu sangat penting sekali buat saya.
Wah, itu perbincangan 20 menit nggak cukup nih, Pak.
Industri film buat saya pencinta film dan juga pemirsa.
Sangat
sangat fetusnya sih pak ya
Bohong, soalnya saya juga pencinta film-film DMD nih Pak ya.
terima kasih pak
Terima kasih, Saya tahu.
KKN nonton dua kali.
Sewu dino juga.
Kita tunggu lagi film berikutnya.
Mudah-mudahan ambisi dan juga cita-cita Bapak impian menjadikan MD global ya Pak ya. Iya.
Bisa menjadi kenyataan.
Karena memang tadi prospek industri film masih sangat berkembang.
Kemudian juga bioskop sendiri di Indonesia bisa banyak growth-nya dari 600 sampai 2.200 tadi Bapak katakan ya Pak.
Dalam tempo waktu less than 10 years.
Karena di Indonesia, sekedar information, 280 juta penduduk,
Di Malaysia 1.100 layar dengan 30-an juta penduduk.
Jadi kita bisa grow.
Masih jauh rasionya.
Ribu layar masih bisa.
Potensi growth-nya, upside-nya sangat besar.
Dan pasti banyak memberikan keuntungan buat MD deh.
Terima kasih, Bapak.
Bu Sanaya buat waktunya di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Mudah-mudahan semakin growing bagus sekali ya.
Terkait dengan bagaimana Marus Pundabi menghadapi tantangan, mengawali bisnisnya.
Bagaimana akan grow dan cita-cita ke depannya.
CNN Indonesia Business Referensi dengan The Richest Line akan kembali lagi di episode berikutnya.